Inilah video penggerbekan markas Ormas Batalion 120 di Jalan Korban 40.000 Jiwa di Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu dini hari.
Dari penggerbekan yang dilakukan oleh tim Thunder Presisi dan Patmor Polda Sulsel ini ditemukan 48 orang yang terdiri dari 45 pria dan 3 wanita.
Selain itu ditemukan juga sejumlah barang bukti, yakni botol minuman keras yang habis dikonsumsi, ratusan busur dan anak panah, serta senjata rakitan tradisional jenis paporo.
Mereka pun langsung dibawa ke Mapolsek Tallo Makassar beserta barang bukti yang ditemukan untuk diproses.
Bukannya mendapat penghargaan, Kanit Reskrim Polsek Tallo Iptu Faisal justru dicopot dari jabatannya oleh atasannya, yaitu Kapolrestabes Makassar Kombes Pol Budi Haryanto pada Senin.
Kapolrestabes Makassar membenarkan pencopotan tersebut salah satunya akibat penggerebekan yang terjadi di markas Batalion 128.
Dalam penggerebekan itu, Ibtu Faisal dianggap tidak mengedepankan restoratif justice.
Tentang pergantian jabatan Kanit Reskrim di Polsek Talok. Saya selaku Kapolres mempunyai program dari awal, dekatkan diri kalian dengan masyarakat.
Dengan cara apa? Salah satunya adalah kita ini punya wadah, yaitu restoratif justice, diatur dalam Peraturan Polisi Nomor 8 Tahun 2000.
Bagaimana masyarakat yang bermasalah dengan hukum ketika para pihak bisa mencabut.
Perkaranya bisa berdamai di situ, kita bisa melakukan langkah restoratif justice. Namun faktanya adalah Kanit Serse ini tidak melakukan Minggu dini hari. Harusnya Kanit Serse itu ketika menerima laporan, dia segera datang ke TKP untuk mengklarifikasi, untuk mengecek.
saya selaku kapol reskrim di pol sekta lo saya selaku kapol reskrim di pol sekta lo